Hingga Selasa siang, penyidik Satuan Reskrim Polres Parepare, Sulawesi Selatan masih menyelidiki.
Dugaan adanya kelalaian dalam pelaksanaan pendidikan dasar atau Diksar Korps Sukarela.
KSR mahasiswa IAIN Parepare di Sungai Laceleng, Kecamatan Bacukiki yang menewaskan dua peserta.
Iksan. Polisi masih menunggu kondisi korban dan panitia yang hingga kini masih dalam kondisi
Syok. Polisi juga menjadwalkan pemanggilan terhadap orang tua dari dua mahasiswi yang tewas dalam
Musibah ini. Sementara ini kita lagi berupaya karena memang kalau dari pihak panitia atau mahasiswa.
Kondisinya kan memang masih ada yang trauma sehingga belum bisa kita ambil keterangan.
Ambil keterangan beberapa dari warga, kemudian nanti kita lihat posisinya apakah ada pidana atau tidak.
Dari keterangan pihak kelurahan, kegiatan diksar yang diikuti oleh puluhan peserta dan panitia ini.
Tidak memiliki izin. Sementara Muhammad Saleh, Wakil Rektor 3 IAIN Parepare, mengklaim sebelum
Kegiatan, pihak panitia sudah bersurat ke kelurahan. Pihak kampus IAIN Parepare mengaku siap bertanggung.
Jawab atas insiden ini. Mahasiswa secara tertulis kan punya agenda, cuma yang agenda.
Ya, apa, ya agenda keluarnya itu yang tidak diinformasikan bahwa dia keluar tanggal sekian. Tapi kegiatannya ini sudah kegiatan resmi Mapaba. Artinya tanggung jawab secara apa?

November 2021 sebagai rangkaian Mapaba. Kegiatan digelar di tengah aliran Sungai Laceleng.
Dan diikuti 31 orang peserta dan panitia. Saat kegiatan berlangsung, hujan dengan intensitas tinggi.
Mengguyur lokasi. Sejumlah peserta terjebak derasnya aliran sungai. Beberapa berhasil.
Menyelamatkan diri, namun dua mahasiswi Fakultas Pendidikan Islam Usia Dini tewas tenggelam.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.